Di mana kita akan melihat bagaimana Presiden Joko Widodo beserta rombongan untuk melihat pasca terjadinya tsunami yang terjadi di Selat Sunda, khususnya yang menimpa wilayah Banten dan juga Lampung.
Di sini warga cukup antusias untuk melihat dan menyelami secara langsung Presiden Joko Widodo yang baru saja tiba di Banten.
Dan rencananya memang Presiden Joko Widodo ini akan mendatangi sejumlah titik lokasi pengungsian, lalu juga lokasi terdampak tsunami yang terjadi pada Sabtu pukul 9 lewat 27 menit malam.
Di mana Presiden juga selain itu juga akan bersama-sama rombongan menuju tempat pusat data di mana banyak sekali informasi mengenai korban hilang, korban luka maupun korban meninggal.
Terdata di tempat tersebut.
Dan penjagaan juga cukup ketat.
Kita masih mengikuti Presiden Joko Widodo beserta rombongan yang ada di Banten saat ini.
Selain itu juga sebelumnya Presiden Joko Widodo memang berencana untuk mengunjungi lokasi terdampak bencana tsunami beserta ibu-ibu istri anggota kabinet yang tergabung dalam OASE.
Yakni organisasi.
Aksi solidaritas era Kabinet Kerja yang akan memberikan bantuannya kepada pengungsi yang ada di Pandeglang.
Dan informasi ini kami dapatkan dari cnnindonesia.com, di mana tadi sekitar pukul 10 waktu Indonesia Barat memang Presiden telah tiba di bandara, di lapangan Ahmad Yani yang ada di Banten.
Memang kondisi cuaca cukup baik untuk saat ini.
Lo ambil aja tapi nggak apa-apa.
Di mana sebelumnya pada hari Minggu.
Pagi di kawasan Banten mengalami hujan yang cukup deras sehingga menghambat proses evakuasi para evakuator dan juga para relawan untuk membantu proses evakuasi warga maupun barang-barang milik warga yang mungkin saja masih berada di lokasi.
Dan sepertinya ini Presiden Jokowi telah tiba di salah satu lokasi pengungsian yang ada di Labuan Banten.
Kita lihat bagaimana.

Yang saat ini berada di lokasi tersebut.
Di mana BNPB sendiri pagi tadi sempat merilis bahwa ada sebanyak 281 korban yang meninggal dunia, lalu 116 yang mengalami luka-luka, dan 57 orang yang masih dinyatakan hilang.
Namun informasi ini masih terus diupdate oleh BNPB.
Untuk mengetahui secara pasti jumlah dari korban akibat tsunami yang terjadi di Selat Sunda.
Memang sebelum dari lokasi ini, Presiden Joko Widodo sempat berencana untuk merayakan Natal.
Di Sulawesi. Namun karena ada kejadian ini, Presiden akhirnya datang menuju Banten untuk melihat secara langsung bagaimana kondisi para korban, terutama yang ada di pengungsian saat ini.
Dan tadi kami juga sempat mewawancarai pihak Palang Merah Indonesia, Kepala Markas PMI Banten, yakni Ibu Embay Bahriah, yang mengatakan bahwa untuk saat ini mereka masih berkoordinasi dan akan langsung memberikan bantuannya atau menyalurkan bantuannya ke para pengungsi.
dan tadi kami juga sempat mewawancari pihak palang merah indonesia kepala markas pmi banten yakni ibu embai bahriah yang mengatakan bahwa untuk saat ini mereka masih berkoordinasi dan akan langsung memberikan bantuan ke para pengungsian saat ini

Sana bahkan tercatat ada ribuan pengungsi, sekitar 3.050 orang yang kami dapatkan informasi dari sejumlah portal media yang mengungkapkan bahwa untuk korban pengungsi Banten, korban tsunami Banten ini berjumlah 3.050 orang yang berada di sejumlah titik, terutama ada di kawasan-kawasan yang memang sudah dianggap aman saat ini.
Dan memang untuk BMKG sendiri menyatakan bahwa hingga tanggal 25 Desember esok, di mana dilarang untuk mendekati pesisir pantai karena tinggi gelombang yang masih tinggi hingga mencapai.

Kita lihat di situ bahwa untuk meredakan trauma bagi para anak-anak maupun.
Para korban tsunami ini banyak sekali hiburan yang diberikan agar menghilangkan trauma bagi para korban tsunami yang terjadi di Laut Sunda, terutama yang ada di Banten maupun Lampung.
Kita juga masih menunggu bagaimana tanggapan Presiden.
Apa yang menjadi prioritas utama bagi pemerintah untuk menangani tsunami.
Memang sebelumnya Presiden Joko Widodo juga sempat menginstruksikan sejumlah pihak untuk lebih memfokuskan diri dalam menangani bencana tsunami.
Dan juga mencari solusi bagaimana agar kejadian seperti ini tidak terulang lagi.
Dengan memperbaiki maupun menambah alat pendeteksi tsunami di sejumlah titik.
Di mana memang ada beberapa titik yang menjadi lokasi diletakkannya alat pendeteksi tsunami ini.
Namun memang banyak informasi juga yang mengatakan bahwa alat pendeteksi tsunami ini banyak yang hilang, rusak, dan juga tidak diketahui keberadaannya.
Sampai saat ini pula pihak pihak terkait seperti BMKG juga masih memantau secara langsung bagaimana keberadaan dari alat pendeteksi tsunami ini.
Kembali kami sampaikan pula kepada Anda.
Tadi pagi sekitar pukul 9.30 waktu Indonesia Barat, pihak BNPB sempat merilis jumlah sementara untuk korban meninggal akibat tsunami yang terjadi di Selat Sunda.
Baik itu yang ada di Lampung maupun Banten.
Di mana korban meninggal disebut di sini ada sebanyak 281 orang yang meninggal dunia.
Lalu 116 yang mengalami luka-luka dan 57 orang masih dinyatakan hilang.
Dan informasi ini akan masih terus diupdate oleh pihak BNPB karena mengingat sulitnya untuk menjangkau lokasi.
Di mana jalan-jalan untuk menuju lokasi terdampak mengalami.
Kerusakan yang cukup parah sehingga menyulitkan bagi para evakuator maupun para relawan untuk membantu proses evakuasi para korban dari tsunami yang terjadi pada Sabtu lalu.
Dan saat ini Presiden juga masih terus untuk mengunjungi korban dan juga dapur umum bagi para pengungsi yang ada di Labuan.
PMI juga masih terus berkoordinasi untuk memberikan atau membagikan tanggung jawab karena banyaknya lokasi yang menjadi titik dari lokasi tsunami yang terjadi pada hari Sabtu lalu.
Tadi sekitar pukul 10 waktu Indonesia Barat, Presiden Joko Widodo beserta rombongan hadir di lapangan Ahmad Yani yang ada di Labuan, Banten.
Untuk mengunjungi sejumlah titik lokasi pengungsian dan juga untuk meninjau secara langsung lokasi terdampak dari tsunami.
Terutama yang ada di kawasan Carita, di mana di kawasan Carita sendiri memang kita ketahui bersama bahwa pada malam kejadian sedang ada acara.
Acara yang dilakukan oleh pihak PLN bagian Jawa Barat, di mana di sana juga terdapat personil 17, di mana ada beberapa personil 17 yang dinyatakan meninggal dunia.
Nasibnya.
Tidak hanya itu, komedian A.A. Jimmy yang biasa berseliweran di layar televisi Anda.
Mungkin Anda sering menyimak atau mengikuti dan menonton televisi.
Jimmy yang biasa suka sekali untuk mengikuti gaya berbicara dari Dai Kondang Aa Gym.
Juga ikut turut meninggal dunia beserta istrinya dan saat ini sudah berada di kediamannya.
Dan akan segera dikebumikan pada Senin pagi ini.
Dan kita lihat juga di sini sekarang para petugas ataupun relawan menurunkan sejumlah bantuan.
Dari sebuah truk untuk para pengungsi yang ada di lokasi pengungsian yang ada di Labuan, Banten.
Dari tsunami yang terjadi pada Sabtu lalu, tetapi ada juga di Lampung, bahkan kepulauan seperti halnya Kepulauan Sebesi yang ada di sekitar Gunung Anak Krakatau juga porak-poranda akibat tsunami yang meluluhlantakkan kawasan tersebut.
Namun hingga kini juga petugas masih terus menjangkau lokasi untuk melakukan evakuasi pada para korban.
Karena memang diketahui bersama bahwa memang ada sejumlah korban yang mengalami.
Ataupun luka-luka dan juga meninggal dunia di Kepulauan Sebesi itu. Ya, tsunami yang menerjang wilayah sekitar Selat Sunda telah mengakibatkan ratusan orang meninggal dunia dan juga luka-luka. Menteri Kesehatan Republik Indonesia mengatakan bahwa mereka telah melakukan penanganan terhadap korban luka-luka dengan mengirimkan dokter ke wilayah terdampak.
Kami juga sempat menghubungi pihak PMI bahwa PMI yang ada di Banten mengatakan bahwa mereka juga akan terus berkoordinasi.
Dengan pihak-pihak terkait untuk langsung membantu mengevakuasi korban dan juga memberikan bantuan.
Dan hingga Minggu malam berdasarkan data dari, maksud kami hingga Senin pagi, berdasarkan data dari BNPB.
Mengatakan bahwa ada sebanyak 281 korban yang dinyatakan meninggal dunia.
Lalu ada 116 yang mengalami.
Luka-luka dan 57 orang yang dilaporkan hingga saat ini masih hilang.
Cukup, tetapi tetap jika ada sesuatu yang tingkat.
Kesulitannya tinggi, tentu kami akan membantu di misalnya ke Jakarta lebih juga bisa. Tapi sebagian juga dokter-dokter kami kirim untuk ke sana, untuk ke Banten. Sudah. Banyak ada yang Sudah.
Biasanya ini sekarang bukan begitu.
Sekarang kita harus menolong.
Artinya tentunya untuk bagaimana kita menolong agar mereka survive dalam arti hidup patah tulang.
Kita harus tolong untuk patah tulang.
Setelah kejadian ini baru kita lihat lingkungan pasti.
Lingkungan ini juga akan menyebabkan penyakit.
Misalnya nanti kalau memang ini ada pengungsian.
Misalnya bagaimana makan mereka.
Sehingga mereka tidak mendapat diare dan sebagainya.
CNN Indonesia Breaking News akan kembali.
Usai jeda tetaplah bersama kami.